Lo doa aja yang banyak. Semoga aja jodoh lu cakep.
Lu tahu sendiri, kalau Oma udah ikut campur, lo nggak bakal bisa nolak.
Enggak lah, orang gue belum kenal sama ceweknya.
Itulah makanya dinamain ngejodohin.
Tapi naroknya berantakan.
Ya, namanya juga anak-anak, Kang.
Orang-orang bilang dia pacar Kak Andri.
Udah biarin aja.
Kak Andri mau dijodohin?
Jangan-jangan interviewnya cuma alasan aja buat ngenalin ke Andri.
Gak ada yang mau jodohin kakak kamu.
Sekarang nih ya, misalnya Kak Andri senang gitu sama Kelly.
Eh, terus Kelly juga senang sama Kak Andri.
Ya, Mama juga senang sih.
Indra nggak mau ya, Ma.
Indra nggak mau.
Ini jadi budaya di keluarga kita.
Apalagi dijodohin sama cewek sekampung.
Gak mungkin lah papa begitu.
Emangnya bapak ini orang tua macam apa?
Nggak boleh nikah sama cewek sekampung kebanyakan.
Ibu kagak mau lo ntar sakit hati.
Kalau emang si Andri anaknya Mina punya pacar lagi.
Ibu apa sih?
Ya, ibu tahu dah.
Empi masih ngarep.
Kelihatan di mata lo.
Maksud ibu lo tuh daripada dia yang duluin, lebih baik lo yang duluin.
Jadi yang orang-orang bilang itu benar.
Besok katanya dia mau datang.
Maipah yang bilang.
Ibu yakin dah.
Ibu yakin Empi pasti bisa dapat yang lebih bagus lagi dari si Andri. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Gue gak mau ya.
Nanti sampai dijodohin kayak lu.
Sama cewek yang besok mau datang.
Lo gak denger orang-orang pada ngomong apa?
Lo itu lagi dijodohin.
Oma datang ke rumah.
Kalau enggak urusan penting.
Cuma satu urusan penting buat Oma.
Lo doa aja yang banyak.
Lu tahu sendiri.
Kalau Oma udah ikut campur.
Orang gue belum kenal sama ceweknya.
Karena lu sama ceweknya sama-sama belum kenal.
suaranya nyaris ya
suaranya nyaris ya
Cempreng kayak Mbak Siti.
Kumisnya tebel kayak Bang Mamat.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Mah, besok Indri izin ya ke Resto Maxi Burger.
Deket kok, Maxi Burger Cibubur. Mau ngapain? Ada acara ulang tahun. Jam? Jam 11-an gitu. Boleh ya, Mah?
Iya, tapi sebelumnya kamu temenin mama dulu ya. Ke mana? Besok mama ada interview, takutnya besok.
Tuh ada oma. Palingan hanya sebentar. Oke. Sip, yuk.
Ayo Guntur, kita belajar.
Sama Dedi yuk. Ayo. Oh, mana pelajarannya? Walah, abjad toh. Ayo coba Guntur baca. Sini.
Duduk sama Dedi. Walah. Sekarang, ayo baca. Gimana? A.
B C. Nah, bacanya itu bukan.
Seperti itu. Ini kan bahasa Inggris. Iya, jadi tulisan A dibacanya E. Ya, kalau B bacanya B, bukan B, ya.
Mak. Eh, ikan udah gua bumbuin, besok tinggal di.
Singkongnya.

Sopan. Tapi cuma dua batang kok, Mak. Bukan masalah singkongnya, masalah nyolongnya.
Kalau izin kan juga pasti dikasih ya, Mak.
Tentu gua kasih.
Capek dia, Beb.
Masuk kamar ya.
Kamu tuh enak disedenin sama aku ya.
Ngomong kalau lu udah punya pacar baru.
Dan besok mau datang.